Jelang puncak perhelatan G20 di Bali, sejumlah sektor di Bali mulai mengimplementasikan transisi energi.
Salah satunya adalah penerapan listrik tenaga surya sebagai sumber energi di berbagai perusahaan.
Dan juga ditambahnya stasiun pengisian kendaraan listrik umum.
Guna memudahkan pengguna energi baru terbarukan.
Ada yang berbeda di stasiun pengisian bahan bakar umum atau SPBU.
Yang terletak di Jalan Hayam Wuruk, Denpasar, Bali ini.
Stasiun pengisian bahan bakar milik Pertamina ini.
Sejak sepekan terakhir memiliki stasiun pengisian kendaraan listrik umum atau SPKLU.
SPKLU atau charging station ini akan melayani pengisian baterai mobil serta motor listrik.
Sebagai salah satu green energy station, selain charging station,
Di lokasi ini juga terdapat swapping station sebagai tempat penukaran baterai kendaraan listrik.
Penukaran baterai yang telah diisi tenaganya ini.
Banyak dimanfaatkan pengemudi ojek online yang beralih menggunakan sepeda motor listrik.
Keuntungannya sih lebih hemat ya.
Jadi bedanya kalau yang BBM itu.
Selisihnya sekitar 30.000 kalau saya pernah hitungnya sih.
Kalau dari saya hitung.
Kalau saving menghematnya.
Mahalnya itu sekitar 30 ribuan.
Tapi angka ini pun dari yang saya ini ya.
Mungkin dari teman-teman yang lain akan berbeda.
Nah, tapi kalau saya lihat sekitar 30 sampai 40 ribu saya bisa saving per harinya sih.
Apa kendala yang saat ini yang ditemui dengan penggunaan listrik ini?
Penggunaan listrik sejauh ini sih udah lebih aman ya.
Dari pihak mereka.
Kalau sebelum-sebelumnya ya dari.
Baru 2 bulan ini kan ya.
Kadang ada dari mesinnya belum terkonek dengan internetnya.
Tapi dari trial error-nya itu sudah lebih baik.
Selama tahun 2022, di Bali, Pertamina menargetkan 58 Green Energy Station.
Di mana di antaranya akan dilengkapi tempat penukaran baterai listrik.
Secara nasional, Pertamina telah memiliki 138 Green Energy Station,
Seluruh Green Energy Station ini telah menggunakan atap tenaga surya.
Yang digunakan sebagai pasokan listrik.
Untuk operasional pelayanan SPBU.
Listrik tenaga surya yang dihasilkan ini.
Ternyata belum bisa dimanfaatkan sebagai pasokan listrik charging station.
Hasil listrik yang dihasilkan oleh PLTS.
Ini untuk sekarang banyak digunakan untuk dispenser, Pak.
Apa namanya, pompa dan juga seperti Bright Store gitu ya.
Nanti apabila untuk SPKLU, SPBKLU itu perlu ada izin khusus.
Tapi ada rencana untuk itu, Pak?
Dari Ada, jadi nanti lagi-lagi kita harus mendapatkan izin.
Untuk penyaluran listrik terintegrasi.
Itu targetnya dengan PLTS.
Secara nasional Pak Daniel dari target 300.
Pertamina juga mendukung penggunaan energi terbarukan di masyarakat.
Seperti membantu pembuatan desa energi berdikari.
Di Desa Keliki, Kabupaten Gianyar, Bali.
Kebutuhan listrik untuk pengolahan sampah di tempat ini.
Telah menggunakan listrik tenaga surya.
Mesin pemadatan sampah dan pengayakan pupuk yang dihasilkan.
Menggunakan energi surya matahari.
Selain itu, kebutuhan listrik untuk pompa air dan penerangan Pura Subak.
Di Desa Keliki juga berasal dari tenaga surya.
Tidak hanya BUMN, sektor bisnis milik swasta.
Juga mulai bertransisi menggunakan energi baru.
Di antaranya dengan
Pasokan listrik tenaga surya.
Seperti yang dilakukan sebuah perusahaan air dalam kemasan.
Yang ada di Mambal, Badung, Bali ini.
Seluruh bagian atap yang telah terpasang sel surya ini.
Mampu menghasilkan 1.050 MW listrik per jam.
Listrik yang dihasilkan.
Guna memenuhi kebutuhan listrik di perusahaan tersebut.
Untuk PLTS yang terpasang.
Mengikuti aturan pemerintah yang ada.
Ini adalah khusus untuk penggunaan internal operasional pabrik.
Tidak bisa untuk eksternal supply listrik.
Karena memang itu bukan perizinan yang kita miliki.
Jadi memang dioperasikan untuk beberapa pengoperasian mesin.
Dan juga mungkin beberapa peralatan yang ada di pabrik.
Tapi tentu dengan kombinasi PLTS atap.
Dan juga Renewable Energy Certificate dari PLN.
Di sektor hilir telah mulai mengimplementasikan energi baru terbarukan.
Namun transisi energi di sektor hulu penghasil energi baru.
Akan dilakukan secara bertahap.
Selain potensi surya, potensi energi angin, panas bumi,
Gelombang laut akan dimanfaatkan sebagai pengganti energi dari fosil.
Bertahap akan menuju ke energi terbarukan. Karena
Kan memang kalau dari dulunya ini kan kita masih memakai fosil yang dulu memang sudah diprogram.
Ya, jadi ini akan berangsur-angsur bertransisi menuju energi bersih terbarukan.

Kayak inilah. Kayak.
Evolusi kendaraan.
Kendaraan bermotor ini yang tadinya terbakar.
Sekarang udah berlistrik.
Ya, udah pakai listrik, bersih lingkungan, kemudian hemat.
Ongkos listriknya makin lama makin kompetitif.
Pada berkompetisi untuk bisa membesarkan usahanya.
Bisa.
Contohnya seperti solar panel, sekarang makin murah. Tapi kalau
Sejumlah penandatanganan kerjasama dilakukan BUMN dan pihak swasta.
Dalam upaya transisi energi.
Pemetaan potensi energi di negara masing-masing.
Dilakukan agar ketersediaan energi dan ketahanan energi dapat seimbang.